Untuk memperlancar pembangunan Stasiun Manggarai Jakarta Selatan menjadi stasiun ultimate,
Direktorat Jenderal Perkeretaapian pada 27 dan 28 Mei akan melakukan kegiatan switch over kelima atau SO5 Stasiun Manggarai.
Hal ini akan diawali dengan penutupan jalur 3 yang di atasnya akan dibangun Stasiun Manggarai Baru sisi timur.
Pemberlakuan SO 5 juga akan berdampak pada rute perjalanan sejumlah relasi komuter lain.
Jalur rel yang dilintasi relasi Cikarang Bekasi Kampung Bandan misalnya diubah ke jalur 6 dan 7.
Sehingga penumpang transit tidak lagi harus menyeberang rel.
Pengguna jasa Commuter Line agar melihat ya, kalau yang dari stasiun Bogor ingat tujuannya adalah Jakarta Kota.
Ketika tujuannya Tanah Abang dan Sudirman dan yang lainnya, itu kita bisa transit di stasiun Manggarai.
Sebaliknya, Bekasi yang awalnya hanya melayani ke Jakarta Kota, saat ini Bekasi melayani sampai loop line ya, Tanah Abang, Sudirman, Angke, dan Duri.
Dan ini adalah upaya kita untuk memaksimalkan jalur-jalur double-double track dan Manggarai sebagai stasiun ultimate nantinya.
Sejumlah penumpang KRL melihat kebijakan ini memiliki sisi positif dan sisi negatif.
Untuk jarak ke arah kota sih itu sekiranya paling butuhin banyak waktu.
Kayak harus transit dulu, biasanya kan saya kan dari Klender biasanya bisa langsung ke kota.
Mungkin ini harus butuh banyak waktu transit dulu ke Manggarai.
Saya sendiri sebagai pengguna itu sangat mendukung adanya SO5 ini.
Karena jalur Bekasi yang tadinya harus bertransit di Stasiun Manggarai akhirnya bisa langsung menuju Stasiun Sudirman Tanah Abang seperti itu.
Pemberlakuan SO5 Stasiun Manggarai akan disertai dengan meningkatnya jumlah perjalanan KRL per hari.
Selain itu, kecepatan KRL pada sejumlah relasi akan ditingkatkan.
Disertai dengan bertambahnya rangkaian kereta 10 dan 12 untuk meningkatkan kapasitas penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.